Selamat pagi, usai menyaksikan informasi dari redaksi pagi selama 30 menit ke depan di hari Selasa ini tanggal 21 Agustus 2018.
Saya Gia Clarissa akan menemani Anda dengan sajian sejumlah informasi menarik dari Jawa Timur.
Terus berjatuhannya korban akibat pesta miras yang digelar warga Gresik, mulai korban tewas hingga terancam kehilangan penglihatan akan menjadi topik utama kami.
Kita awali kabar pagi ini dari Blitar, diduga hanya karena bersenggolan di jalan raya, tiga warga menganiaya dua pengendara sepeda motor hingga babak belur.
Aksi penganiayaan ini terekam kamera CCTV milik warga.
Inilah rekaman kamera CCTV yang memperlihatkan saat ketiga warga menganiaya dua pemuda di Jalan Raya Sloro, Kecamatan Garum, Kabupaten Blitar.
Penganiayaan tersebut diawali oleh aksi sopir sebuah mobil.
Dan disusul oleh seorang temannya.
Namun korban tidak melawan sama sekali.
Satu pelaku lagi kemudian mendorong korban hingga terjatuh dan menginjak serta memukulnya hingga babak belur.
Ketiga pelaku adalah RS, YT, dan BH, warga Desa Sumberagung, Kecamatan Gandusari, Kabupaten Blitar.
Sementara kedua korban, Rici dan Vigi, adalah warga Desa Karangrejo, Kecamatan Garum, Kabupaten Blitar.
Berbekal rekaman CCTV inilah, polisi akhirnya menangkap pelaku penganiayaan.
Hasil pemeriksaan, penganiayaan dipicu tabrakan yang melibatkan teman pelaku dan pengendara motor.
Kanan hampir mengenai saya, Pak. Saya bisa langsung buang kiri, tapi yang ini di belakang saya. Ya, waktu itu mau nolong, tapi kan masalah tanggung jawab ini, kecelakaan tangannya ini, dia tuh nggak mau gitu loh, Pak. Kini ketiga pelaku harus mendekam di balik jeruji Mapolres Blitar.
Mereka dijerat pasal tentang pengeroyokan dengan ancaman 5 tahun penjara.